Nah, sekarang kita ke mancanegara di Norwegia.
Ramadan kali ini jatuh di musim panas.
Musim di mana siang begitu panjang dan malam begitu singkat.
Ramadan berada dalam kisaran 18 hingga 22 jam bagi muslim yang tinggal.
Di negara-negara yang dekat dengan Kutub Utara jadi terasa begitu istimewa.
Dan untuk mengetahui bagaimana warga Muslim Indonesia di Norwegia menjalankan ibadah puasa,
Kita telah terhubung melalui sambungan Skype dengan Devi Haugland.
Selamat pagi.
Devi. Selamat pagi, Mbak.
Ya, bisa dijelaskan bagaimana sih Devi suasana Ramadan di Norwegia?
Suasana di Norwegia Ramadan kita mengikuti Arab Saudi karena matahari nggak pernah tenggelam.
Untuk suhu sendiri bagaimana? Apakah bisa mempengaruhi ini ya, kekuatan kita ketika bertahan puasa?
Apakah ekstrim atau sebenarnya sejuk?
Sejuk saja?
Sejuk-sejuk saja, nggak ekstrim.
Karena di sini kan dingin sekitar 10 derajat, kadang-kadang 3 derajat Celcius.
Katanya Anda itu adalah satu-satunya warga negara Indonesia yang tinggal di Alta ya, di Norwegia.
Bisa diceritakan nggak suka dukanya tinggal di sana menjadi satu-satunya WNI di sana?
Ya, suka dukanya pertama kali saya datang ke Norway, stres ya, karena dingin.
Terlalu gimana ya, terlalu dingin sampai saya sakit.
Setelah itu ya sekarang udah biasa.
Sudah menyesuaikan diri ya.
Sudah menyesuaikan diri ya.
Yang penasaran juga tepatnya berapa lama sih durasi puasa di Norwegia ini, kan katanya 18 sampai 22 jam.
Tapi tepatnya berapa lama nih kalau di akhir-akhir menjelang Lebaran ini?
Arab jadi sekitar
Jam. Ya. Jadi kalau pas waktu buka puasa, maaf sahur sekitar jam 2 malam.
Terus imsaknya jam 3.45 dan buka puasa jam 7.
Di sana Muslim ini kan menjadi minoritas ya, Devi ya. Bagaimana sebenarnya toleransi umat beragama di sana?
Ini kan Lebaran sebentar lagi.
Sudah ada persiapan khusus mungkin untuk menyambut Lebaran di sana?
Apakah bikin sendiri kue-kue kering?
Kemudian apakah ada ini ya, apa namanya, agenda untuk bertemu mungkin dengan sesama muslim yang ada di sana untuk merayakan Lebaran?
Persiapannya saya karena saya orang Indonesia sendiri tinggal di Alta.
persiapannya saya buat rezeki
Persiapannya saya buat rendang.
Undang teman-teman, keluarga suami di rumah.
Jadi itu supaya ini ya, supaya bisa ingat sama Indonesia ya. Pasti kangen banget.
Sudah berapa lama sih Devi nggak pulang ke Indonesia?
Saya nggak pulang sudah 1 tahun ya.
Setiap tahun pulang ke Jakarta, tapi waktunya itu nggak Lebaran, setiap Desember.
Saya pulang karena di sini kan gelap.
Desember dari bulan November sampai Januari itu gelap.
Nggak ada matahari.
Jadi saya pulangnya Desember.
Kalau Lebaran saya belum pernah pulang Lebaran, sudah lama ya.
Mungkin tahun depan, Lebaran depan punya rencana untuk pulang mungkin?
Ya, insya Allah saya tahun depan ya, saya pulang ke Jakarta. Mungkin mau merayakan Lebaran sama keluarga di Jakarta.
Oke, terima kasih Devi Hoagland.
Tadi adalah satu-satunya WNI yang ada di Alta di Norwegia.
Tadi bagaimana menggambarkan kepada kami suasana puasa di sana.